Hakim Mahkamah Konstitusi memutuskan tidak menerima permohonan pengujian Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2009.
Tentang Komisi Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi yang diajukan 18 ada belasan mahasiswa dari berbagai universitas.
Menanggapi putusan ini, kuasa pemohon menyatakan akan melaporkan hal ini ke Dewan Etik Mahkamah Konstitusi. Hakim Mahkamah Konstitusi menolak permohonan pengujian Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2019 tentang Komisi Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi yang diajukan.
Permohonan tersebut tidak dipertimbangkan lebih lanjut.
Penilaian atas fakta dan hukum sebagaimana diuraikan di atas, Mahkamah berkesimpulan.
Satu, Mahkamah berwenang mengadili permohonan akuo.
Dua, para pemohon memiliki kedudukan hukum untuk mengajukan permohonan a quo.
Tiga, permohonan provisi para pemohon tidak beralasan menurut hukum.
Empat, pokok permohonan para pemohon tidak beralasan menurut hukum.
Menanggapi putusan tersebut,
Kuasa pemohon Zico Leonardo menyatakan akan melaporkan hal ini ke Dewan Etik Mahkamah Konstitusi.
Ada tiga hal yang mendasari pelaporan tersebut.
Yakni soal pemajuan jadwal sidang perdana dan sidang perbaikan.
Kedua soal tetap dibacakannya putusan, padahal telah dilakukan pencabutan permohonan.
Dan ketiga, soal surat pemanggilan yang mencantumkan nomor undang-undang yang sesuai.
Kami akan laporan ke Dewan Etik besok, pasti akan buat laporannya.
Mempertanyakan pertama siapa yang memerintahkan pemajuan permohonan.
Siapa yang memerintahkan pemajuan?
Pemajuan jadwal itu.
Kedua, kenapa MK masih tetap memutus sekalipun sudah dilakukan pencabutan permohonan?
Dan mungkin yang ketiga di sini, kenapa di surat panggilan?
Putusan pengujian Undang-Undang Nomor 19, sedangkan di putusannya tadi nomor 16.
Ziko yang juga mengajukan pengujian Undang-Undang KPK dengan substansi perkara yang berbeda.
Berharap pengajuan dari pihak lain bisa diputus.
Setelah mempertimbangkan substansi hukum dan tidak terganjal pada permasalahan administrasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Uji materi pertama terkait Undang-Undang KPK baru yang diajukan mahasiswa tidak dapat diterima oleh Mahkamah Konstitusi.
Karena terdapat kesalahan objek.
Ini adalah satu dari enam uji materi soal Undang-Undang KPK baru yang sedang diproses MK.
Menurut mahasiswa terjadi beberapa kejanggalan dan inkonsistensi.
Mulai dari jadwal sidang berubah tiba-tiba seperti yang tadi disampaikan.
Hingga munculnya jadwal putusan, sekalipun pemohon mengaku telah mencabut laporan.
Kita bahas malam ini bersama narasumber di studio sudah hadir.

Mas Kurnia Ramadana, peneliti ICW.
Selamat malam, Mas Kurnia.
Terima kasih sudah hadir.
Dan juga ada Bang Charles Simabura, peneliti Pusako Universitas Andalas.
Bang Charles, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Bang Charles, jelaskan apa yang terjadi dari putusan MK hari ini sebenarnya.
Ya, seperti yang tadi sudah disampaikan ya, bahwa putusan ini kan NO.
Jadi sebenarnya bukan kandas juga.
Kalau dibaca tadi kan GR Undang-Undang KPK kandas.
Saya mesti mengatakan salah satu saja.
Karena ada enam yang tadi dari enam itu satu.
Dan itu NO.
No itu dia berarti tidak dapat diterima.
Artinya syarat formilnya tidak terpenuhi.
Nah, waktu itu sebenarnya kita kan sudah mewarning sebenarnya permohonan ini.
Bahwa permohonan ini kan masuk pada saat undang-undang KPK belum ada nomor.
Belum dikasih nomor ya.
Dan kita juga mengingatkan Mahkamah Konstitusi pada waktu itu untuk tidak menyidangkan.
Namun MK tetap menyidangkan dengan tadi saya sudah disampaikan bahwa ada jadwal yang dimajukan.
Kemudian si pemohon dipanggil untuk mengikuti jadwal itu lalu dibacakan untuk perbaikan perbaikan.
Begitu masuk perbaikan, sepertinya kalau saya tidak baca dari rilis mereka.
Itu masuk perbaikan tanggal 14.
Di mana kemudian ternyata nomor.
tapi yang dikasih nomor kpk juga belum keluar
Belum keluar, ya.
keluar tanggal tujuh belas ya
Undang KPK itu keluarkan tanggal 17.
Berdasarkan konstitusi dia keluar tanggal 17.
Artinya sepertinya kayaknya dia mungkin menebak-nebak saja taruh angka 16 itu.
Sehingga padahal pada saat diundangkan ternyata nomor 16 itu adalah undang undang perkawinan.
Revisi undang-undang perkawinan.
Sehingga per 14 itu tertutuplah kesempatan si pemohon untuk memperbaiki permohonannya.
Akhirnya ya keluar nomor tanggal 17.
Ya akhirnya dikatakan di putusan MK ya error in objectum.
Nah, keganjilan yang tadi disampaikan oleh pemohon.
Ya kalau mau dilapor ke Dewan Etik sih silakan saja.
Itu hak dari setiap warga negara termasuk juga pemohon.
Bahwa terkait pemanggilan, pemajuan jadwal sidang.
Jadi tinggal nanti kan ini juga proses check and recheck juga di luar persidangan.
Terkait dengan apakah kemudian ini benar adanya.
Kalau memang ada dugaan pelanggaran.
Kita silakan kan Dewan Etik untuk bekerja untuk memeriksa itu.
Kalau misalnya etiknya, apa yang salah etiknya di sini?
Ya, bisa jadi satu terkait dengan tadi yang dikatakan oleh yang bersangkutan.
Siapa yang memerintahkan untuk memajukan?
Kalau saya nggak salah itu ada waktu yang dimajukan sekitar 2 minggu ya.
Yang semestinya bisa melihat penomoran.
Kenapa? Karena kalau dengan dimajukan itu akhirnya dia kan.
Kalaupun dia perbaiki, ternyata tidak juga keluar nomor itu.
Sebenarnya kalau dia masuk di.
Tidak ada proses pemajuan permohonan.
Artinya kan mungkin dia akan bersidang tanggal 14, ada perbaikan.
Setelah itu mungkin ya akan keluar nomor kan gitu.
Nah, tapi gara-gara dia dimajukan.
Dia berada di rentang sebelum tanggal 17 itu perbaikan terakhir.
Sehingga waktu dia memperbaiki ya nggak bisa masukin nomor.
Nah, itu yang kemudian dia merasa aneh waktu itu.
Yang mungkin dari berdasarkan apa yang dinyatakan tadi.
Mungkin itu yang mungkin akan dia telusuri.
Termasuk juga terakhir kalau nggak salah tadi berdasarkan rilisnya.
Dia sudah cabut permohonan.
Nah, ternyata MK tetap memberikan putusan.
Kalau pencabutan itu setahu saya itu kan penetapan.
Tapi kita nggak tahu, mungkin saya belum baca detail ya hukum acaranya.
Sampai tahap mana kemudian itu bisa dicabut.
Karena memang kemarin kan prosesnya pemisahan pendahuluan.
Dia tidak dilanjutkan, yang lain dilanjutkan gitu.
Dan saya ingin garis bawahi bahwa perkara ini belum masuk ke substansi undang-undang KPK.
Jadi masih pada persoalan formilnya si permohonan dan objek yang kemudian ternyata cuma salah nomor itu.
Kalau dari awal sebenarnya Anda melihat ketika teman-teman mahasiswa ini mengajukan uji materi ini,
Anda melihat sudah ada kemungkinan ini mungkin tidak bisa diterima oleh MK karena ada penomoran yang masih belum bisa terbaca itu?
Ya, sebenarnya kita kan dari awal berharap ya waktu itu MK untuk menolak.
Yang menolak permohonan dan untuk kemudian mengatakan bahwa ya tunggu dulu nomornya keluar baru Anda masukkan permohonan.
Tapi kan waktu itu MK.
Tetap menyidangkan meskipun dalam agenda pemeriksaan pendahuluan, setidaknya itu tercatat terregister dalam nomor perkara bahwa sudah ada masuk.
Sebenarnya kan kalau secara formil memang belum terpenuhi, semestinya kan MK tolak dari awal.
Anda tunggu dulu nomornya baru masukkan.
Tapi ini kemudian MK terima, MK sidangkan.
MK majukan proses persidangan sehingga dia tidak punya kesempatan untuk melakukan perbaikan, di mana kemudian proses penomoran itu yang kemudian memang terlambat.
Akhirnya ya itu tadi yang terjadi.
Praktek seperti itu biasa di MK?
Kalau saya menduga ini karena satu yang tidak biasa itu adalah proses judicial review terhadap undang-undang yang belum ada nomor.
Nah, itu pernah terjadi juga dulu, saya lupa undang-undang berapa itu.
Dan itu biasanya MK tuh tunggu dulu nomornya.
Dan kebetulan waktu itu kalau nggak salah dia tidak masuk ke 17 hari yang, sorry, 30 hari yang berdasarkan konstitusi.
Artinya tidak sampai 30 hari undang undangnya keluar.
Nah, yang ini kan agak menarik karena kemudian waktu 30 hari itu kemudian diterlewati.
Sehingga akhirnya sangat lama proses menunggu keluar nomor.
Sementara proses di MK sudah dimulai persidangan dan sehingga proses perbaikan yang disarankan juga masuk dalam rentang itu ya kemudian yang tidak punya kesempatan untuk.
Jadinya miss di situ ya?
Mas Kurnia, kalau misalnya Anda lihat begini, itu kan tadi katakanlah, tadi sudah dikatakan belum masuk substansinya, itu baru formilnya saja.
Tapi kalau misalnya teman-teman ICW memantau tidak sih sebenarnya perjalanan uji materi yang disampaikan oleh enam pemohon yang sudah masuk ke MK itu?
Iya, beberapa teman di ICW sebenarnya juga mengajukan uji formil sebagai kuasa dari 13 pemohon.
Yang terakhir mendaftar ke MK itu 13 orang termasuk 3 orang pimpinan KPK sebagai individu.
Dan kita memang melihat kalau konteks putusan.
Tadi disebutkan oleh Bang Charles belum masuk ke substansi.
Tapi dalam kalau saya ingin berbicara soal permohonan kita kemarin, kita mengajukan dari ranah formil.
Karena kita pandang banyak sekali persoalan dalam proses pembahasan undang-undang KPK yang sangat mungkin diperdebatkan.
Kenapa kita pada akhirnya mendaftarkan gugatan kepada Mahkamah Konstitusi karena sampai hari ini Perpu yang dijanjikan oleh Presiden tidak kunjung datang begitu.
Dan memang kalau kita bahas proses pembahasannya, ada banyak sekali indikator yang menjadi penilaian kita sehingga kita mengajukan judicial review.
Misalnya yang pertama, Undang-Undang KPK tidak masuk dalam program legislasi nasional prioritas 2019 DPR.
Pertanyaannya kenapa tiba tiba dibahas dan disahkan secara terburu buru begitu.
kalau waktu lima belas menit kalau menurut teman kami
Pertanyaan selanjutnya adalah apakah undang-undang yang tertera dalam Prolegnas Prioritas 2019.
Sudah dibahas semua dan sudah disahkan, ternyata belum begitu.
Ini yang kita menduga ada intrik-intrik yang dilakukan oleh DPR dan juga pemerintah yang memang sedari awal ingin melemahkan KPK.
Selain dari itu, poin krusialnya adalah terkait dengan proses sidang paripurna di DPR.
Padahal kalau proses quorum itu kan harus setengah, lebih dari setengah begitu.
Bahkan persidangan terakhir di Mahkamah Konstitusi.
Hakim Konstitusi Profesor Saldi Isra meminta kepada pihak DPR agar mengupload atau membawa video rekaman persidangan paripurna.
Itu poin keduanya.
Poin krusial lainnya adalah KPK secara institusi.
Yang akan menjalankan undang undang tersebut tidak pernah dilibatkan sedikit pun dalam proses pembahasan.
Bahkan kalau kita mendengar komisioner KPK, sempat pertemuan antara pimpinan KPK dan Menkumham.
KPK meminta daftar inventarisir masalah kepada pemerintah.
Tapi pemerintah nyatanya tidak juga memberikan.
Dan KPK juga sudah meminta waktu untuk bertemu dengan presiden 3 kali, bahkan presiden juga tidak mengindahkan hal itu.
Sehingga kita
Kesimpulan dengan indikator-indikator tadi.
Ini ada sesuatu nih dalam proses pembahasan undang undang KPK yang kita pandang justru bertentangan.
Baik dengan peraturan pembentukan peraturan perundang undangan dan juga Undang Undang Dasar 45.
Dan kita akhirnya mengajukan uji formil ke Mahkamah Konstitusi.
Sekalipun memang dalam sejarah MK uji formil tidak pernah ada yang diloloskan oleh Mahkamah Konstitusi.
Ya benar, itu saya rasa bisa dilihat dari beberapa pemberitaan.
Yang membenarkan fakta tersebut.
Tapi kita yakini dengan bukti bukti yang kita bawa ke MK.
Kita meyakini putusan MK akan membenarkan dalil kita bahwa ada permasalahan serius dalam proses pembahasan Undang-Undang KPK baru.
Apakah ICW kemudian juga berkomunikasi dengan teman-teman yang lain yang mengajukan uji materi di MK?
Ya, kita fokus pada permohonan kita begitu.
Karena 10 orang tokoh, ada dua orang mantan pimpinan KPK, tiga komisioner.
Dan juga ini diikuti oleh sekitar 39 kuasa pemohon dari berbagai lembaga yang concern juga di pemberantasan korupsi.
Oke, perjalanannya masih panjang.
Untuk uji materi Undang-Undang KPK ini kami akan membahas lagi setelah jeda.
Ya, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas perjalanan uji materi Undang-Undang KPK yang sudah direvisi Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2000.
Bang Charles, kalau Anda melihat apa kesulitan yang akan mungkin terjadi bagi teman-teman yang kemudian ada lima orang termasuk tim dari ICW yang mengajukan uji materi itu.
Satu sudah digagalkan.
Sudah tidak dilanjutkan lagi.
Ya, pertama kan kita kan ini terbagi dua sebenarnya.
Satu terkait dengan uji formilnya.
Satu lagi uji materialnya.
Nah, kalau uji formil, kalau ini dikabulkan, itu satu undang-undang bisa rontok.
Kita kembali ke undang undang yang lama.
Tapi kalau uji material itu kan pasal per pasal.
Bisa jadi kalau yang formil ini kan pengalaman di dalam penguji undang-undang Mahkamah Agung kalau nggak salah dulu ya.
Atau kekuasaan kehakiman itu.
MK malah tidak mengujinya dengan tadi yang kemudian dikatakan peraturan perundang-undangan terkait.
Apakah Undang-Undang 12, lalu Undang-Undang tentang MD 2 atau MD 3 itu.
Termasuk juga yang lain-lain.
Justru MK mengatakan harus diuji secara formil juga dengan ketentuan formil di konstitusi.
Misalnya apakah undang undang ini dibahas bersama atau tidak.
Lalu misalnya ada undang-undang yang terkait dengan daerah, apakah melibatkan DPD atau tidak.
Jadi betul-betul yang rumusan konstitusi yang sangat terbatas.
Nah, makanya kemudian kita berharap.

Melakukan terobosan.
Tadi yang seperti Mbak katakan bahwa uji formil selama ini ditolak.
Ya gara-gara itu.
Karena memang kemudian kita selalu menggunakan batu ujinya Undang Undang 12.
Nah, MK nggak mau pakai.
Dia pakai ketentuan di konstitusi yang terkait dengan pasal 22, kemudian pasal 5 dan segala macam.
Nah, ini yang kemudian harus diterobos juga oleh MK kalau seandainya mau memberikan sebuah upaya hukum baru ya.
Tidak terpaku pada normativisme ketentuan undang-undang ya.
MK harus memunculkan tafsir-tafsir baru terkait apa sih yang kemudian meski dipahami sebagai pengujian formil dan proses formil daripada pembentukan undang-undang yang dimaksud oleh konstitusi.
Dan itu boleh dilakukan?
MK kan penafsir konstitusi.
Jadi bisa membandingkan dengan.
Jangan seperti yang dulu juga.
Oh ini kan diatur di Undang Undang 12.
Nggak diatur di.
Padahal Undang-Undang 12 juga lahir atas perintah konstitusi kan begitu.
Nah, terkait yang uji material.
Dikabulkan, ya miskin dikabulkan sebagian.
Atau mungkin MK melahirkan tafsir tafsir baru.
Ya, terhadap pasal-pasal yang hari ini mungkin bermasalah.
Atau kemudian yang ditolak sama sekali.
Nah, peluang-peluang itu yang kemudian mungkin akan menjadi tantangan bagi kita.
Karena kan begitu banyak pasal bermasalah dan sebenarnya juga banyak pihak terkait sebenarnya.
Hari ini kita belum menyentuh substansi misalnya status kepegawaian.
Kemudian juga si pemilik kepentingan itu adalah pegawai KPK sendiri kan juga belum mengambil sikap untuk itu.
Dan yang lain-lain juga misalnya.
Apakah di permohonan yang lain?
KPK akan masuk sebagai pihak terkait misalnya.
Kalau hari ini misalnya KPK masuk itu kan atas nama personal ya.
Bukan sebagai lembaga negara.
Nah, itu juga penting dilihat.
Nah, juga kadang-kadang MK kan suka hari ini mulai ketat ya.
Dengan konteks kerugian konstitusional dengan inkonstitusional.
Jadi pasal yang inkonstitusional belum tentu menimbulkan kerugian konstitusional bagi.

bukan kerugian konsesional bagi si pemohon
Ini juga mesti kita antisipasi.
Dan kita berharap juga MK kemudian juga punya terobosan baru.
Seperti ya sudah lah.
Kalau dilihat ke belakang ya kadang-kadang normatif, kadang-kadang progresif gitu ya.
Hari ini kita butuh progresivitas itu dari MK.
Sehingga apa yang kemudian akan diputus nanti betul betul bisa menjawab kebutuhan masyarakat.
Setidak-tidaknya ya mengobati kekecewaan yang kemudian terjadi.
Dengan berlakunya undang undang KPK yang baru itu.
Yang terakhir saya pikir ya semuanya belum berhenti di sini.
Belum di sini.
Karena yang hari ini misalnya kita masukin permohonan formil, ya tetap saja nanti kan pada satu ketika kita bisa masukin lagi.
Jadi tantangan terhadap pelaksanaan undang-undang ini, saya pikir 1-2 tahun ke depan akan ya bukan diganggu ya.
Akan terus diuji konstitusionalitasnya karena memang kemudian banyak pihak yang berkepentingan untuk itu.
Banyak pihak yang akan berkepentingan untuk itu.
Jalannya akan sulit, akan terjal, Mas Kurnia.
Tapi Anda melihat potensinya bagaimana sih?
Ya, kalau kita melihat dengan tiga komisioner KPK turun langsung mendaftarkan permohonan ke MK, harusnya ini menjadi atensi khusus bagi MK begitu.
Kalau bicara soal bagaimana ke depan nasib permohonan kita, kita sampai hari ini masih meyakini bukti bukti yang kita bawa ke MK.
Dan kita masih meyakini.
MK.
Bisa menjadi salah satu lembaga yang menyelamatkan KPK.
Kita belum masuk, tadi benar kata Bang Charles, belum masuk pada persoalan uji materil.
Yang kita nilai seluruh pasal yang disepakati oleh DPR dan juga Presiden Jokowi adalah pasal-pasal yang sebenarnya ingin menghancurkan KPK.
Saya rasa tidak salah frasa menghancurkan itu saya katakan begitu.
Dan menarik sebenarnya melihat bagaimana kualitas dari undang-undang KPK yang baru.
Bayangkan belum lagi satu bulan, satu bulan setengah undang-undang KPK baru berlaku, sudah ada 6 permohonan yang mengajukan formilnya dan materialnya ke Mahkamah Konstitusi.
Harusnya ini kan membuat anggota DPR dan pemerintah malu sebenarnya karena produk yang dihasilkan mereka adalah produk yang sama sekali tidak berkualitas.
Tapi bagaimana dengan begini?
Anda mengatakan saat ini memang.
Katakanlah memang jalan-jalan uji materi ditempuh, tapi tetap yang menurut Anda, menurut teman-teman KPK, menurut teman-teman ICW yang bisa paling memungkinkan untuk menyelesaikan ini adalah Perpu.
Ya, karena pada dasarnya pertanggal 17 Oktober kemarin, undang-undang baru KPK sudah berlaku.
Dan di situlah mulai kerusakan sistem di internal KPK.
Pada sisi yang
Internalnya.
Di internal KPK dan juga proses penegakan hukum di KPK.
Dan kita melihat bahwa.
Kalau kita berbicara soal persidangan MK pasti membutuhkan waktu yang panjang.
Formil saja mungkin lebih dari 3 bulan, belum lagi masuk material.
Padahal presiden mempunyai hak konstitusional yang dijamin peraturan perundang undangan.
Bisa dikeluarkan presiden berbentuk perpu yang kita dorong adalah.
Perpu tersebut adalah membatalkan seluruh pengesahan Undang-Undang KPK baru dan mengembalikan Undang-Undang KPK seperti sedia kala.
Karena ada satu persoalan yang saya rasa membuktikan bahwa.
Proses pembahasan ini secara serampangan begitu.
Salah satu komisioner KPK, saya rasa publik sudah mengetahui, Nurul Ghufron berusia 45 tahun.
Dan undang-undang KPK yang dihasilkan DPR dan pemerintah minimal usianya 50 tahun.
Bagaimana dia ingin dilantik?
Dasar kepres nanti pelantikan Pak Nurul Gufron itu seperti apa?
Ini kan membuktikan bahwa sebenarnya undang undang KPK yang baru memang sudah direncanakan oleh DPR.
Dan juga pemerintah.
Memang untuk benar benar menyingkirkan kelembagaan KPK itu sendiri dalam sistem ketatanegaraan kita.
Lalu apa yang terjadi jika 20 Desember nanti komisioner yang itu dilantik?
Iya, pasti akan banyak sekali pertentangan.
Mungkin bukan tidak mungkin ada yang menggugat kepres dari Presiden Jokowi.
Dan kita juga mempertanyakan legitimasi pelantikan yang bersangkutan apa.
Dan tidak mungkin Kepres pengangkatan Nurul Gufron berdasarkan Undang-Undang 30 tahun 2002.
Sementara 17 Oktober sudah ada undang-undang KPK yang baru.
Itu makanya kita selalu menilai bahwa langkah DPR dan juga pemerintah tidak pernah menganggap kejahatan korupsi sebagai poin penting.
Dan tidak pernah menganggap keberadaan KPK sebagai leading sector pemberantasan korupsi di Indonesia.
Tapi sekarang ini bagaimana sih mungkin publik perlu diingatkan lagi sebenarnya terkait itu.
Setelah Undang-Undang KPK yang baru berlaku.
Ada beberapa poin, ada beberapa pasal tentang Dewan Pengawas.
Yang itu berkaitan dengan tindakan pencegahan dan juga penindakan.
Apa yang terjadi selama dewan pengawas itu belum terbentuk saat ini? Itu ada.
Ini ada menarik sebenarnya.
Ada pertentangan pasal dalam Undang-Undang KPK yang baru.
Pasal 69 dan pasal 70.
Pasal 69 mengatakan bahwa sepanjang dewan pengawas belum dilantik.
Maka mengikuti undang undang yang lama.
Tapi di pasal 70 semua perkara terkait penyelidikan.
Penyidikan dan penuntutan menggunakan undang-undang ini.
Itu yang kita pandang pertentangan yang sangat krusial yang sampai hari ini faktanya.
KPK belum ada menerbitkan surat perintah penyidikan.
Tidak bisa bekerja praktis. Karena.
Karena bingung juga siapa yang akan menandatangani sprindik.
Kalau kita bicara pimpinan KPK menantangi sprindik.
Di satu sisi pasal 21 pimpinan KPK sudah dicabut kewenangan sebagai penyidik dan penuntut.
Sementara dewan pengawas, sebenarnya terminologi dewan pengawas juga kita pandang keliru.
Kalau logika undang undang seperti ini.
Dewan Pengawas dan Dewan Perizinan sebenarnya.
Karena bukan hanya mengawasi, tapi dia memberikan izin penyadapan, penggeledahan, dan penyitaan itu.
Dan itu kita pandang justru ada upaya intervensi dari pemerintah.
Terhadap penegakan hukum yang berjalan di KPK dengan hadirnya dewan pengawas tersebut.
Apakah MK masih, kalau menurut Anda, masih bisa berharap ke MK atau tidak, Bang Charles?
Kalau harapan harus tetap digantungkan ya.
Tapi kalau ngikutin.
Proses di MK kan tadi saya sudah katakan lama.
Dan kemudian ini bisa terus bertambah bertambah.
Dan kemudian ya akan karena begitu banyak pasal ya.
Dan kemudian ini saja baru formil, nanti masuk material.
Artinya dugaan saya ini bisa 1-2 tahun ke depan proses di MK itu akan terus berlanjut.
Dengan berbagai macam dalil permohonan.
Makanya kemudian saya ingin kita kembali ke apa yang dijanjikan oleh Pak Jokowi dulu.
Perpu itu penting. Kenapa?
Jangan lupa loh.
untuk menata organisasi kpk versi undang undang itu
Untuk menata organisasi KPK.
Versi undang-undang yang baru itu butuh waktu sekitar 2 tahun.
Lihat saja tuh ketentuan peralihan.
Pembuat undang-undang sudah meyakini dan sudah memprediksi.
Mereka butuh waktu 2 tahun untuk menata organisasi.
Setidaknya harus ada dua perkom yang harus keluar.
Perpres yang harus keluar dan PP yang harus dikeluarkan.
Terkait status kepegawaian, organisasi pengawas, pengangkatan penyidik.
Lalu peralihan status dan segala macam.
Dan itu butuh ya penyesuaian.
Dan penataan organisasi itu kan tidak sederhana.
Dalam birokrasi kita.
Yang ini yang kemudian juga akhirnya.
KPK tahun pertama saya menduga ini akan sibuk tertati tati dengan persoalan itu.
Di internalnya sendiri.
Bagaimana kemudian proses nanti penyidikan, penuntutan.
Termasuk juga penyadapan yang juga butuh regulasi baru.
Dan itu tidak sederhana.
Perdebatan juga bakal terbuka gitu.
Publik juga tidak akan diam ya.
Melihat peraturan peraturan pelaksana itu apakah akan melengkapi pelemahan ini.
Atau justru bisa menutup.
Dalam waktu 2 tahun itu.
Baru terjadi peralihan itu.
Tahun ketiga mungkin baru bisa bekerja normal.
Tahun keempat kita sudah berpikir untuk mencari komisioner baru.
Praktis saya pikir KPK ya 2 tahun ke depan mungkin akan lumpuh.
Ya, mungkin ini yang diharapkan oleh presiden, saya yakin tidak.
Dan kita berharap ya presiden gunakan hak konstitusionalnya.
Karena proses di MK bisa sangat lama sekali.
Dan analisis hukum untuk itu saya pikir sudah banyak yang menulis.
Bagaimana kedaruratan terhadap KPK ini.
Apalagi kemudian agenda presiden.
Dalam rangka untuk mempercepat infrastruktur.
Itu butuh pengawasan ketat.
Dan lembaga yang teruji untuk melakukan pengawasan ketat itu ya KPK.
Dan saya sedikit mbak nambahin.
Selain dari persoalan tata kelola organisasi yang sangat terganggu.
Yang tadi disampaikan oleh Bang Charles.
Sebenarnya kalau kita melihat siapa sih yang diuntungkan dengan undang undang KPK yang baru?
Kalau penilaian kita yang diuntungkan adalah para pelaku korupsi.
Kenapa seperti itu?
Kita bisa memprediksi ke depan.
KPK akan dibanjiri dengan permohonan pra peradilan.
Karena keabsahan dari sprindik dan lain-lain.
Selain dari itu, ya sudah.
Sudah banyak sekali saya rasa.
Pengacara-pengacara tersangka kasus korupsi yang mendalilkan.
Ada pertentangan di undang undang KPK yang baru.
Mencari celah-celah yang bisa di.
Dari celah-celah di pra peradilan dan celah-celah di persidangan.
Misalnya dalam konteks eksepsi dan lain-lain.
KPK akan disibukkan dengan persoalan.
Yang seharusnya tidak substansial seperti ini.
Harusnya kan KPK.
Pemerintah memberi keleluasaan kepada KPK.
Agar agenda pemerintahan Presiden Jokowi.
Berjalan dengan baik.
Jadi menjadi tidak mungkin.
Visi Presiden Jokowi terkait perekonomian, infrastruktur, investasi.
Akan berjalan dengan lancar.
Tapi di sisi lain.
Justru lembaga pemberantasan korupsi dilemahkan seperti ini.
Indeks persepsi korupsinya kita seperti apa ya.
Setelah ada undang-undang KPK yang baru.
Terima kasih, Mas Kurnia.
Bang Charles, terima kasih banyak.
Kami hadirkan informasi berikutnya setelah jeda.
PBNU mengusulkan kepada MPR pemilihan presiden dan wakil presiden.
Dikembalikan melalui MPR RI.
Kami kulik soal ini setelah jeda.
Tetap di CNN Indonesia.